Pasca penangkapan Bupati Bandung Barat Abu Bakar oleh KPK.
DPD PDIP Jawa Barat tetap mendukung pencalonan istri Abu Bakar, Elin Suharliah.
Sebagai calon Bupati Bandung Barat.
Abu Bakar sendiri menjadi tersangka kasus suap yang uangnya disinyalir untuk mendanai kampanye Elin.
PDIP juga menyangkal kasus Abu Bakar ada sangkut pautnya dengan partai.
Ditemui di sela-sela rapat terbatas antara kader PDIP di DPC PDIP.
Kabupaten Bandung Barat, Minggu siang.
Sekretaris DPD PDIP Jabar, Abdi Yuhana.
Menyatakan tetap mendukung pencalonan Elin Suharliah sebagai calon bupati.
dalam pemilihan bupati dan wakil bupati dua ribu delapan belas dua ribu dua puluh tiga
PDIP berkomitmen akan terus berjuang menghantarkan pasangan emas, Elin dan Maman.
Ke kursi Bandung Barat 1.
Dan 2. Ya, langkah-langkahnya seperti ini.
Mengkonsolidasikan internal dulu.
Dalam hal ini.
dari bajauang kauk kauk jemaat barat
Untuk bikin program langkah-langkah selanjutnya.
Pemenangan daripada mahasiswa sendiri.
Abu Bakar yang menjabat sebagai bupati.
Ditangkap KPK atas dugaan penerimaan uang suap dari sejumlah kepala dinas.
Uang suap ini disinyalir
Akan digunakan untuk pendanaan kampanye sang istri.
Dalam pemilihan Bupati Bandung Barat.
PDIP sendiri sudah memecat Abu Bakar.
Sebagai kader partai.
PDIP juga menegaskan.
Bahwa kasus korupsi Abu Bakar.
Tidak ada sangkut pautnya dengan partai.
Dan tidak akan mempengaruhi raihan suara PDIP di Kabupaten Bandung Barat.
Tresna Pamungkas, Kabupaten Bandung Barat.